Hingga Minggu sore, dua kapal yang terdampak cuaca ekstrim masih berada di pesisir laut di Semarang.
Dari video milik patroli Angkatan Laut, kapal barang terlihat dalam posisi miring dan terjebak.
Lumpur. Sementara kapal tongkang terdampar ke pinggir area pohon dan sempat merusak dermaga.
Bambu. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Semua anak buah kapal sudah diselamatkan.
Selain itu, cuaca ekstrim yang terjadi di Laut Utara Jawa sejak Jumat lalu juga merusak banyak.
Kapal nelayan. Data sementara dari nelayan di Tambak Loro Semarang, sebanyak 4 kapal hancur dan
Tenggelam. Upaya evakuasi kapal tenggelam ke permukaan belum bisa dilakukan karena terkendala.
Cuaca. Ya nanti kalau sudah rada-rada gelombangnya bisa dinaiki, dikasih pelampung tong. Jumlah kapal.
Yang rusak lebih dari 10. Sebagian besar badan kapal bocor dihantam ombak. Sejumlah kapal terpaksa diungsikan.
Pemiliknya ke lokasi aman. Yang perahunya tenggelam, ya ada yang perahunya itu bocor ke tatap ombak itu.
Akhirnya itu saking besarnya ombak sampai-sampai pada bocor, ada yang diungsikan. Pihak BMKG Maritim.
Tanjung Mas Semarang belum bisa dikonfirmasi mengenai prediksi cuaca.
Karena sedang libur. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.